Selamat pagi, Anda menyaksikan CNN Indonesia spesial Idul Adha 1444 Hijriah bersama saya Daniar Akhri.
Dan langsung saja kita akan melihat berbagai macam informasi terkait dengan Idul Adha kali ini.
Dan tadi kita sudah melihat sholat Idul Adha 1444 Hijriah.
Selanjutnya kami akan ajak Anda menuju ke Istana Kepresidenan Gedung Agung Yogyakarta.
Lokasi sholat Idul Adha yang dihadiri oleh Presiden Joko Widodo.